Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian pada Rabu pagi menerima 3 penghargaan dari TNI.
Penghargaan itu berupa bintang Kartika Eka Paksi Utama dari Angkatan Darat.
Bintang Jalasena Utama dari Angkatan Laut.
Serta Bintang Swabuana Paksa Utama dari Angkatan Udara.
Pemberian penghargaan ini disematkan langsung oleh Panglima TNI Marsekal Hadi Cahyanto.
Di Mabes TNI Cilangkap, Jakarta Timur.
Penghargaan kepada Kapolri ini merupakan simbol apresiasi atas hubungan.
Serta kerjasama yang harmonis antara TNI dan Polri selama ini.
Panglima TNI dan Kapolri berharap iklim kerjasama yang baik ini akan menjadi kekuatan.
Untuk menghadapi hangatnya tahun politik serta berbagai agenda nasional dan internasional.
TNI memberikan penghargaan atas kerjasamanya.
Sehingga TNI mampu melaksanakan tugas pokoknya.
Dan itu pun dibuktikan ketika baru-baru ini kita menangkap satu kapal.
Dengan membawa 1 ton 29 kilo di Selat Philip berkat kerjasama antara TNI dan Polri.
Mendapatkan dirapel 3 bintang sekaligus.
Ini merupakan kebahagiaan sangat luar biasa bagi saya pribadi.
Dan juga tentu Polri secara keseluruhan.
Karena ini merupakan bentuk penghargaan dari institusi TNI.
Dan juga tentunya dari matra darat, laut, dan udara.
Kepada Kepolisian Negara Republik Indonesia.